Menanggapi poster ini kreatif. Nah, orang ngarangnya kreatif. Jadi yang begini-beginian ini pasti belum di ini.
Menanggapi poster ini kreatif. Nah, orang ngarangnya kreatif. Jadi yang begini-beginian ini pasti belum.
Ini. Ya. Tapi sinyalnya benar nggak, Bang? Ada dari Perindo, P3 yang masuk radar ke sana. Pokoknya kita nggak.
Membatasi ya, dari teman-teman yang di luar koalisi Indonesia Maju pun tidak dibatasi. Pak Prabowo.
Terbuka, dan teman-teman di Koalisi Indonesia Maju juga warm welcome ya terhadap masuknya Pak teman-teman.
Dari partai lain. Tapi dipastikan hoax ya, sudah ada jajaran potensial.
Di tiap pos kementerian seperti Ya, bukan hoax lah, mungkin itu namanya aspirasi lah, ya kan? Oke. Ya. Tapi.
Ya pasti Pak Prabowo kan udah ke mana-mana ya, dan menerima banyak tamu ya, kasih masukan ke beliau. Jadi.
Banyak lah pastinya. Ya pasti kan kalau orang.
Menghadap Pak Prabowo, tokoh-tokoh kan pasti ada usulan-usulan juga soal kabinet.
Tahu kan Pak Prabowo. Ketum parpol di Koalisi Indonesia Maju utamanya? Iya, demikian ya, tipis-tipis lah, setidaknya pasti sudah lah dibahas ya. Tapi secara
Ofisial kan kita lewati tahapan ini dulu ya kan. MK tinggal 2 minggu lagi, setelah itu apa.
Penetapan capres terpilih. Nah, mungkin dari situ bisa agak akan cepat ada percepatan. Jadi.
Transisinya juga enak nanti. Saya Harjuno Pramundito. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital.
Pay TV, dan media streaming lainnya. Kompas TV, independen, terpercaya.